Rencana penambahan kuota haji Indonesia di tahun 2017 membuat warga berharap bisa mengurangi lamanya antrian haji di Indonesia.
Seperti di kota Bandung, lama antrian haji reguler di kota ini mencapai waktu 17 tahun untuk pendaftar yang baru.
Lamanya waktu antrian pemberangkatan haji di Indonesia membuat masyarakat harus menunggu lama untuk bisa mewujudkan keinginannya menunaikan ibadah haji.
Hal ini dialami oleh Saminah, warga kota Bandung ini baru saja mendaftar haji bersama dengan suami dan satu orang anaknya.
Usia Saminah ketika mendaftar saat ini ialah 47 tahun.
Jika mengikuti sistem antrian haji di Bandung, maka Saminah baru bisa berangkat haji 17 tahun lagi atau ketika umurnya sudah menginjak 64 tahun.
Menunggu di sini antriannya? Tidak lama ya, sebentar. Kalau untuk berangkat hajinya sendiri berapa lama?
Katanya sih 17 tahun.
Ini harapannya apa, Mas, supaya nggak?
Harapannya ya kalau bisa jangan sampai 17 tahun, supaya nanti saya jangan terlalu tua gitu.
Sebelumnya, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin melalui akun Twitternya mengatakan bahwa akan ada penambahan kuota haji tahun 2017 sebanyak 52.200 orang.
Menanggapi hal ini, Kementerian Agama Kota Bandung mengaku belum menerima edaran resmi.
Terkait hal ini.
Belum ada surat secara resmi kepada kita.
Jika memang nanti ada penambahan, ada pengkhususan nggak Pak untuk lansia, itu bisa dijelaskan sedikit?
Kalau pengkhususan untuk lansia, memang tahun-tahun kemarin juga kita ada pengkhususan.
Jadi tiap tahun untuk lansia itu yang di atas usia 72 tahun, nah, itu kita ada prioritas bagi yang sudah mendaftar 2 atau 3 tahun sebelumnya.
Artinya jika ada tambahan kemungkinan ada.
Kemungkinan tambahan lansia ada lagi.
Di tahun 2017, jumlah kuota haji Indonesia mencapai 221 ribu peserta.
Sementara di Kota Bandung, jumlah kuota haji hanya berjumlah 1.731 orang.
Franky Wijaya, Bandung.